Selanjutnya, calon wakil presiden nomor urut 2 Sandiaga Salahuddin Uno.
Menemui ratusan petani di Kota Batu, Jawa Timur.
Dalam kampanyenya ini, Sandiaga menjanjikan sejumlah hal jika nanti terpilih.
Di antaranya akan memperbaiki ekonomi petani.
Serta memastikan harga yang layak untuk hasil produksi petani.
Sandiaga tiba di lapangan Desa Sidomulyo, Kecamatan Bumi Aji, Kota Batu pada Sabtu pagi.
Ia disambut ratusan ibu yang berprofesi menjadi petani.
Yang mengajak cawapres nomor urut 2 ini untuk senam bersama.
Dalam kampanyenya, Sandiaga menjanjikan sejumlah hal jika nantinya terpilih.
Di antaranya akan memperbaiki ekonomi petani.
Serta memastikan harga yang layak untuk produksi petani.
Menurutnya saat ini harga jual produk petani di Batu timpang dengan harga produksi.
Prioritas utama membenahi sektor pertanian.
Dan kita ingin tingkatkan kemampuan petani.
Untuk mengakses.
Pupuk dengan lebih baik ke depan.
Harga-harga pupuk sekarang tidak terjangkau, harga obat-obat.
Sandiaga juga menampung keluhan beberapa petani.
Terkait sulitnya mendapatkan pupuk organik.
Hingga permintaan petani diajari kultur jaringan agar bisa mandiri.
Sandiaga menjanjikan nantinya tidak ada pengelompokan agar bisa mendapatkan pupuk.
Sandiaga mencatat seluruh keluhan petani.
Berjanji akan memperbaiki keluhan-keluhan ini.
Karena pertanian menjadi prioritas program utama Prabowo Sandi.
Sementara itu, Moreno Suprapto yang juga tim sukses Prabowo Sandi mengatakan,
Jika tim pemenangan Prabowo Sandi khususnya di wilayah Malang Raya.
Sangat siap mendukung.
Bahkan relawan dari luar partai terus mengalami peningkatan.
Para relawan telah menyatakan diri.
Untuk memberi dukungan dengan cara mendirikan posko pemenangan di rumah pribadinya.
Alhamdulillah kesiapan kita sudah bagus.
Dan tiap hari kita bertambah relawan di luar.
Partai. Dan relawan-relawannya terus bertambah.
Kita dapat komunikasi.
Posko-posko relawan itu, dan alhamdulillah kebanyakan itu mereka swadaya.
Mereka betul-betul ramai-ramai itu memberikan rumahnya sebagai posko.
Selama melakukan safari politiknya di Malang Raya,
Sandiaga Uno lebih banyak menemui para petani.
Untuk berdiskusi seputar masalah petani dan pertanian.
Abdul Malik, Batu.